Kamu masih setia sama saya?
Buat saya sekarang.
Supaya saya tetap dapat THR.
Saya cerai kalau misalnya nggak dapet THR.
Memang cuma 500 ribu.
Yang saya panggil Dadang.
Kenapa kalian berempat yang datang?
Ada yang kalian sembunyikan?
Gitu, Pak Ustadz.
Huruf di bukti transfer ini beda.
Dengan huruf bukti transfer biasanya.
Kamu pikir saya tidak tahu?
Kalau bukti transfer ini palsu?
Uang yang 10 juta yang saya berikan kepada kamu.
Tidak, Pak Ustadz.
Ini masalah serius, Doi.
Kamu diam saja kalau kamu tidak tahu.
Bang.
uangnya sepuluh juta
uangnya sepuluh juta
uangnya sepuluh juta
uangnya sepuluh juta
uangnya sepuluh juta
uangnya sepuluh juta
uangnya sepuluh juta
Kecil.
Sebenarnya gini, Pak Ustadz.
Saya tuh dihipnotis.
Di depan ATM, Pak Ustadz.
Itu ada Idan kok sebagai saksi.
Waktu kejadian dia ada di situ.
Kamu harus ganti.
Kenapa saya harus ganti, Pak Ustadz?
Terus siapa yang harus ganti?
Bawahan, Pak Ustadz.
Kalau Ustadz kan RW.
Kesalahan bawahan itu ditanggung sama pimpinan, Pak Ustadz.
Tanggung jawab pemimpin.
Pak Ustadz aja yang bayar.
Kalau kamu tidak mau ganti,
Kalau Iko tahu, waduh.
Keluarga saya terancam ini urusannya.
Tenang dulu, Pak Ustadz.
Kita cari jalan keluarnya.
Saya sudah mendengar semuanya.
Biar CAI yang menyelidiki masalah hipnotis ini.
Ini pencurian tingkat tinggi.
Bukan urusan gali-gali tanah cari tengkorak.
Sana kamu panggil Idan.
Dia satu-satunya saksi.
Siap, Pak Ustadz RW.
Tidak ada uang yang hilang.
Jadi uangnya ke mana, Komandan?
Uang itu sedang dialihkan.
Ini simulasi untuk melakukan program pemiskinan massal.
Puncaknya adalah ketika semua istri kita pulang, kita buktikan semuanya.
Bisa jadi pelaku yang menghipnotis Dadang adalah warga Ciraos sendiri yang disamarkan.
Bisa aja dia dikasih wig dan diberi topeng. Supaya kita berpikir dia bukan warga Ciraos.
Sekarang kalian berdua berpatroli di sekitar ATM.
Bagaimana kalau ini nggak ada hubungannya dengan konspirasi global, Komandan?
Jangan-jangan Pak Ustadz RW yang benar. Ini nggak ada hubungannya dengan rekayasa-rekayasa.
Dulu ada tong sampah diacak-acak.
Ternyata Ice katanya Tatang kena mutasi gen.
Kita ancam dipasung malah sembuh.
Pembunuhan bayi massal.
Nggak taunya pekerjaan dukun beranak.
Terus kemarin kita disuruh patroli karena komandan bilang ada piring terbang.
Nggak taunya malah Pak Dubes yang datang.
Jadi kamu gak percaya sama saya?
Kita sudah senewan beneran, Komandan.
Gak mungkin Pak Ustadz RW mau nipu kita, Komandan.
Dia teh udah tua.
Dia juga selalu baik sama kita.
Saya mau jadi hansip saja, Komandan.
Saya keluar dari CAI.
Kamu masih setia sama saya?
Nggak tahu, Komandan.
Buat saya sekarang, bagaimana caranya supaya saya tetap dapat THR?
Bisa-bisa saya cerai kalau misalnya nggak dapat THR.
Memang cuma 500 ribu.
Tapi tanpa THR.
Kepercayaan itu adalah keimanan.
Sebelum ada bukti, yang ada hanya kepercayaan.
Kepercayaan sulit bertahan tanpa ada bukti yang kuat.
Kita berdua akan mencari dan memberi bukti.
Bahwa semua yang ada di dunia ini adalah rekayasa.
Semua konspirasi global.
Ada masalah apa lagi, Pak Kamtip?
Apa yang kamu kerjakan?
Saya nggak ngerjain apa-apa, Pak Kamtib.
Kamu pasti menyembunyikan sesuatu.
Gak ada yang saya sembunyikan.
Uang THR yang kamu sembunyikan.
Bukan saya yang mengambil, Pak Kamtib.
Ada apa, Kang?
Tenang aja, Nin.
Udah tenang aja.
Kalian berdua ikut saya.
Gak usah banyak tanya.
Sebentar atuh Pak Kamtib.
Saya beresin ini dulu, Pak.
Sabar, Pak Kamtib. Lama sekali.